Gunung Merapi kembali meletus Minggu pagi.
Letusan terjadi berurutan sebanyak dua kali dengan jeda hanya 14 menit.
Dalam rilis resmi Balai Penyelidikan dan Pengembangan Teknologi Kebencanaan Geologi BPPTKG Yogyakarta,
Letusan pertama terjadi pada pukul 9 lebih 13 menit dengan tinggi kolom 6 km mengarah ke arah barat.
Erupsi ini terjadi selama 328 detik dengan amplitudo 75 mm.
Letusan susulan terjadi pada pukul 9 lebih 27 menit, namun tidak teramati tinggi kolomnya.
Erupsi kedua terjadi selama 100 detik dengan amplitudo 75 mm.
Tidak teramati adanya awan panas, sedangkan arah angin mengarah ke barat.
Hujan abu dilaporkan terjadi setidaknya di 8 kecamatan di Kabupaten Magelang, Jawa Tengah.
Gunung Merapi masih berstatus waspada atau level 2.
Sementara itu, sampai berita ini dibuat,
Otoritas penerbangan di Yogyakarta menyatakan.
Aktivitas penerbangan di Bandara Internasional Yogyakarta dan Bandara Adi Sucipto masih beroperasi.